Aja ya. Soalnya kan kamu tahu sendiri keadaan di rumah ini lagi kayak gimana. Terus Kak Rama juga keadaannya lagi kayak gitu. Belum lagi tentang siluman ular itu. Ya pokoknya lagi kacau banget, sayang. Terus kita harus seperti ini terus sampai keadaan kakak kamu membaik, hah? Dewi, kok kamu ngomong kayak gitu sih? Enggak, Nu. Maksud aku tuh, ya kita ini kan pengantin baru. Aku pengen ngerasain gimana jadi pengantin baru. Aku gak mau terus-terusan ada masalah. Aku pengen punya banyak waktu berduaan sama kamu, Nu. Ya udah, kamu jangan sedih lagi ya. Aku yang
Sama kamu, yang begitu peduli sama kamu. Rama, mencintai Sinta itu hak kamu. Tapi menyakiti Angeli itu sama sekali bukan.
Untuk menghadapi ini semua, kamu butuh kekuatan.
Nanti setelah itu baru kita pikirkan cara.
Dan kita bawa Sinta kembali ke rumah ini.
Kamu udah sadar.
Atau masih pusing?
Kamu gak perlu tahu siapa aku.
Di mana Putri Sinta?
Jadi Sinta itu.
Kamu tuh gak penting banget kerjasama sama siluman ular.
Di mana Putri kita?
Saya tidak pernah tahu Sinta di mana.
Yang tahu Sita di mana itu adalah Eros.
Kalau sampai Putri Sinta kenapa-napa.
Aku akan membunuh kalian semua.
Aku akan suruh Eros di sini.
Dan dia pasti menginginkan.
Ibunya kembali.
Ini keluarga Bapak Eros?
Maaf saya harus menyampaikan ini.
Bapak Eros sedang keadaan koma.
Serius dia koma?
Kok Bapak malah senang?
Justru saya itu kesel.
Karena saya udah kasih tahu kakak saya.
Kalau naik motor itu pelan-pelan.
Mbak, sekarang rumah sakitnya di mana?
Rumah Sakit Mulia, Pak.
Harap cepat datang ya, Pak.
Sekarang saya ke sana ya.
Saya harus ketemu Eros.
Aku akan tetap menyanderamu di sini.
Di mana Putri Sinta dan di mana Mustika Sion?
Kamu dengar baik-baik ya.
Eros gak mungkin kecelakaan.
Kamu ngerti gak sih?
Sekarang kamu diam di sini.
Mbak, di sini ada pasien yang baru masuk nggak karena kecelakaan?
Oh iya, dia masih dirawat di ruang UGD sebelah situ, Mas.
Makasih ya.
Ya ampun, Kak Eros.
Suster, bagaimana keadaan kakak saya?
Kami telah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi dokter telah menyatakan pasien dalam keadaan koma.
Ternyata dia beneran koma.
Suster lihat benda bentuknya seperti telur tapi bercahaya di kantong jaket atau celana kakak saya nggak, Sus?
Saya tidak menemukan.
Saya hanya menemukan handphone di celana kakak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Sus.
Berarti Mustika Sion itu jatuh saat Eros kecelakaan.
Makanya dia bisa koma seperti ini.
Aku harus menemukan mustika Sion itu.
Mak, mau pada ke mana?
Rena.
Ini sudah mau maghrib.
Apa nggak sebaiknya jalan?
Memangnya kenapa?
akan berhitung semuanya untuk waktu satu waktu